Sebanyak 150 anak di Makassar menunjukkan rasa bela sungkawa atas tragedi jatuhnya pesawat Lion Air JT610 dengan mewarnai gambar pesawat.
Mereka juga menggelar doa bersama untuk ratusan korban.
Di gambar tersebut tertulis juga Pray for Lion Air JT610 yang dapat diwarnai oleh anak-anak dengan kegemaran mereka sendiri.
Hal ini dilakukan untuk menumbuhkan empati terhadap sesama sejak dini kepada anak-anak.
Di akhir acara, guru dan anak didik di TK Pertiwi Makassar ini juga turut berdoa bersama.
Agar seluruh penumpang yang masih hilang segera ditemukan dan keluarga yang ditinggalkan tabah serta berlapang dada.
Menggambar pesawat Lion Air, bentuk empati, simpati kepada korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Dan dilanjutkan dengan doa bersama agar para korban dapat diterima di sisi Allah.
Dan keluarga yang ditinggalkan sabar dan tabah menghadapi ujian dan cobaan.